Terima kasih yang mulia.
Kepada Prof. Budi, mohon maaf sekarang saya panggil ahli ya.
Saudara ahli, saya ingin sekali mendapat pencerahan dari Prof, ya, para ahli.
Sebenarnya kata-kata otopsi itu apa sih, dari mana sih asalnya, pengertiannya?
Otopsi itu dari kata auto dan bukan Pak Oto tapi auto dan opsi.
Opsi itu melihat, jadi memeriksa itu berarti memeriksa, mengobservasi dan seterusnya.
Yang sesuai dengan itu dan kemudian sendiri.
Dia melakukannya sendiri, hitungnya sendiri.
Artinya berarti sebetulnya yang diharapkan adalah semua organ itu kita lihat sendiri.
Apa yang ada di sana kita lihat, kita observe sendiri, itu kira-kira.
Jadi artinya auto dan opsi, jadi artinya melihat sendiri semua keadaannya itu. Siap.
Jadi dengan melihat sendiri barulah dia bisa menegakkan.
Nah, kenapa harus dengan otopsi sebagai golden standard untuk bisa menegakkan suatu kematian? Apa sebabnya?
Sekali lagi bahwa pada prinsipnya kata otopsi harus dilakukan untuk menegakkan diagnosis itu atau sebab kematian.
Itu adalah pada mayat yang kita jumpai sudah dalam keadaan mati.
Artinya tidak ada informasi lain selain itu.
Nah, pada orang yang sempat dirawat, nggak ada soal.
Karena di sana hasil pemeriksaan-pemeriksaan selama perawatan itu masih bisa kita gunakan untuk mendukung diagnosa sebab kematian.
Nah, tetapi pada kasus yang ini, yang tadi, yang betul-betul melulu kita hanya memperoleh informasi dari tubuh mayat.
Tentu seluruhnya harus kita kerjakan.
Harus otopsi ya.
Ya, harus otopsi atau menggunakan mempelajari apa yang dilakukan perkembangan di dunia.
Adanya virtopsi dan segala macam itu, bahwa setidak-tidaknya kita melakukan pemeriksaan menggunakan alat-alat yang imaging tadi.
Atau segala macam untuk memperoleh informasi medis yang cukup.
Kalau umpamanya tadi alat-alat cara lain selain otopsi.

Masih bisa kalau orang ini tadi sudah ada, sudah pernah di.
Nah, saya tahu ini kira-kira akan masuk ke sana. Kita pada kasus kita ini sebetulnya ada keuntungan kita, yaitu kita memperoleh CCTV yang bisa memperlihatkan gejala-gejala.
Padahal gejala itu memperlihatkan adanya apa yang terjadi pada orang ini menjelang kematiannya.
Jadi itulah kira-kira. Kalau ada itu dan kemudian itu mendukung dan tepat gitu sepertinya ada hubungan itu, mungkin saja kita masih bisa membuat suatu kesimpulan.
Mungkin, tapi tadi saudara mengatakan otopsi kan melihat sendiri.
Kan gitu. Jadi artinya kan kalau tidak dilihat sendiri kan tidak bisa disimpulkan.
Kalau melihat di CCTV kan tidak melihat sendiri.
Jadi maksud saya gini, kita kepada saintifik aja.
Bahwa kalau umpamanya tadi ahli mengatakan otopsi adalah merupakan golden standard untuk menentukan, menegakkan kepada seseorang korban.
Dan kalau tidak, akan dilakukan dengan alat-alat yang Bapak katakan tadi itu, antara lain yang sudah dikatakan tadi itu.
Nah, sekarang pertanyaan kita kan simpel.
Kalau itu tidak dilakukan secara medis alat-alat tadi itu, apakah bisa menegakkan kematian korban?
Kita langsung pada kasus saja ya. Kita.
Nah, ini teoritis saja. Secara
Itu nanti kasus kita bicara.
Secara terus, secara ilmiah, secara ilmu kedokteran.
Sekali lagi kalau kita memperoleh informasi medis pada orang itu cukup lengkap maka bisa.
Kalau tidak, tidak bisa.
Tidak bisa ya.
Kemudian ahli juga tadi mengatakan bahwa kita melihat sebenarnya juga kalau melihat tanda-tanda.
Tanda-tanda yang terjadi.
Tadi saudara mengatakan muntah-muntah, dalam kasus ini kebetulan muntah-muntah nggak ada ya.
Nah, tadi saudara mengatakan itu ada lebam mayat.
Jadi memang berkali-kali kita temukan perkara seperti ini.
Ini jamnya lebam mayat pun bisa dihitung berapa lama ya.
Kalau gantung diri berarti lebam mayatnya itu ada di kaki umpamanya.
Kalau diterlentang, lebam mayatnya itu ada di punggung.
Tadi ahli sudah mengatakan dengan cepat lebih kurang 2 jam pun sudah bisa ketahuan lebam mayat itu.
Bahkan kalau dia sudah sampai 12 jam itu akan permanen.
Kalau umpamanya tadi terlihat tidak ada leban mayat yang merupakan tanda-tanda yang aktual yang menurut dokter.
Bagaimana seorang patologi melihat keadaan ini?
Kalau tidak ada lebam mayat gitu ya.
Warna merah red cherry tadi itu.
Oh, cherry rednya. Jadi warna cherry rednya sebetulnya bukan.
Ya.
Mate pasti ada.

Hanya letaknya di mana.
Dan warnanya yang beda ya.
Kalau pada kasus seperti ini kita kemudian bertanya dulu, kita meneliti apa yang sudah dilakukan sebelum dilakukan otopsi.
Kebetulan kasus ini jelas pada waktu otopsi juga terasa itu sudah di embalming.
Maka di dalam embalming itu ada formalin.
Formalin itu secara kimiawi memang merusak.
Beberapa zat di dalam tubuh kita sehingga akibatnya adalah bisa mengakibatkan perubahan-perubahan pada temuan nanti pada waktu ini.
Pada kasus kita adalah Hb pada darah itu kalau dikenain formalin maka dia akan berubah menjadi methemoglobin.
Methemoglobin itu berwarna coklat.
Sehingga warna cherry red itu tidak akan muncul.
Jadi warnanya akan coklat.
Dan lebih banyaknya pasti ada tetap.
Jadi ada tetap lima mayat meskipun diformalin dan warnanya tidak lagi red cherry tapi menjadi coklat.
Kalau sebelum dilakukan formalin, apakah pasti akan kelihatan ada lebam mayat yang red cherry tadi?
Harusnya ada, Pak.
Sepanjang lebam mayatnya sudah terbentuk.
Harusnya ada dan itu maksimal 12 jam sudah terbentuk dia.
Kemudian tanda-tanda kebiruan di bibir.
Saya tidak tahu salah atau tidak karena banyak juga penyakit-penyakit yang mengakibatkan biru.
Pertanyaan saya adalah.
apakah biru yang terjadi di mulut kita
Apakah biru yang terjadi?
Di mulut tersebut atau di bibir ditimbulkan karena sianida atau karena ditimbulkan tidak keluarnya oksigen dihantarkan oleh darah sehingga dia tidak bisa bernapas sehingga mengakibatkan biru.
Tepatnya adalah karena sianosis.
Cyanosis itu adalah karena asfiksia.
Jadi asfiksia adalah kalau oksigennya tidak masuk ke dalam jaringan dan.
Duanya banyak di dalam.
Jadi karena memang tidak ada O2 di situ ya.
Bukan karena keracunannya ya, tapi tidak adanya O2-nya.
Pengetahuan menurut keahlian saudara.
Apakah umpamanya kalau seseorang untuk menentukan tanda-tanda adanya sianida tersebut di dalam tubuh korban, apakah juga digunakan?
Adalah tiosianat. Ya, ada di dalam, tentu saja kita bisa temukan di jaringan.
Jadi artinya kalau orang kemasukan sianida, kemudian dia terserap dalam darah, maka dia bereaksi di dalam hati.
Sehingga keluar adalah SCN, yaitu asam tiosianat.
Itulah sebagai biomarker atau semacam parameter untuk menentukan bahwa orang ini mati karena sianida.
Nah, kalau ternyata dalam kasus ini umpamanya telah diperiksa hati dan urin.
Kalau tidak ditemukannya asam tiosinat di dalam hati, apakah itu bisa disimpulkan bahwa sebenarnya sianida belum sampai ke dalam hati umpamanya?
Atau tidak ada kematian karena cyanida itu.
Pemeriksaan toksikologi itu macamnya banyak.
Pemeriksaan yang menggunakan alat yang canggih memang biasanya begitu sekali kita periksa, kita bisa memperoleh semua tadi.
Sepanjang itu masih diperoleh dari ekstraksi yang sama yang sesuai dengan itu.
Sedangkan ekstraksi ada tiga macam.
Nah, pertanyaannya adalah apa yang sudah dilakukan oleh
Ahli toksikologi, saya nggak tahu.
Jadi itu yang harusnya kita bahas nanti.
Berdasarkan catatan di sini sudah diperiksa hati, sudah diperiksa urin, ya, tapi tidak ditemukan asam tiosianat di dalam urin maupun di dalam hati.
Bukan, metodenya Pak.
Metode pemeriksaannya yang kita belum tahu.
Nah, terlepas dari metodenya, kalau akhirnya telah tidak ditemukannya asam tiosianat itu menurut ahli yang memeriksa.
Apa kesimpulannya, saudara?
Ya, kalau itu yang disebutkan bahwa sudah diperiksa dan kemudian tidak ada, maka kesimpulan kita berarti nggak ada.
Tidak ada tiosianat. Berarti.
Berarti proses metabolisme menjadi tiosianat itu nggak ada.
Jadi artinya cyanida belum sampai juga dalam hati?
Kalau orang mati karena sianida, tadi dokter mengatakan.
Mengatakan itu pasti menyerang jantung dan juga menyerang otak.
Sebelum dia ke jantung, apakah dia juga melewati hati?
Begini, sianida itu masuk dalam lambung, lambung itu kemudian akan diserap di dalam pembuluh darah, vena.
Kemudian dia akan jalan masuknya ke jantung dulu.
Baru kemudian secara arterial nanti baru disirkulasikan ke seluruh tubuh termasuk hati.
Jadi artinya kalau umpamanya dia sudah membunuh jantung, pasti dia kelihatan di hati begitu ya?
Ya, dalam waktu pendek selalu.
Pasti.
Kalau umpamanya tadi setelah dikatakan.
Saudara katakan bahwa.
Jantung juga terkena.
Kemudian juga otak terkena.
Tanda-tanda apa yang kita lihat di dalam otak itu?
Kalau umpamanya cyanida itu sudah masuk ke otak.
Tanda-tanda di dalam otaknya.
Pada otak itu akan mengalami hipoksia.
Jadi akan kekurangan oksigen tadi.
Dan kemudian jangka agak lama.
Baru akan terjadi infark nanti.
Nah, itu kira-kira yang terjadi pada otak.
Kalau dilakukan pemeriksaan dengan CT scan, kelihatan itu di dalam otaknya.
Saya nggak ahlinya di bidang itu ya.
Ke ahlinya.
Saya takut salah nanti.
Mengatakan ada hal negatif.
Kalau hasil di sini kasus ini.
Kasusnya negatif gitu ya.
Sehingga perlu diambil kasus data yang lain.
Maksudnya apa tadi itu?
Tadi saudara mengatakan dalam kasus ini kan hasilnya negatif gitu.
Yang di tadi, yang di hati, urin kalau namanya dan empedu itu hasilnya kan negatif.
Dia memeriksa cyanid dan tidak menemukan.
Jadi negatif ya.
Saya mau tanya ini pertanyaan apa ya, orang awam nih.
Kalau umpamanya pada waktu kematian.
1, 2 jam, 3 jam, langsung diambil cairan lambung di tubuhnya.
Hasilnya negatif, cairan lambung tubuhnya.
Negatif dari cyanida. Itu artinya apa itu?
1, 3 jam diambil dari isi lambung, hasilnya negatif.
Ya, berarti negatif.
Berarti nanti nggak ada sianida?
Mungkin atau pasti kalau negatif?
Biar toksikolognya yang mengatakan.
Betul negatif nggak gitu?
Kalau negatif pasti ada.
Ya, nggak ada.
Kalau umpamanya waktu diambil cairannya itu negatif dan tidak ada cyanida menurut ahli tadi.
Tapi kemudian 3 hari kemudian umpamanya diembal di apa?
Di apa namanya, di formalin. Kemudian 3 hari kemudian setelah itu ternyata ditemukan di dalamnya sianida.
Mungkin nggak itu? Kalau pertamanya negatif, kemudian diperiksa dalam lambungnya ada sianida.
Ya, saya menganggap ini mengandai-andai karena menurut saya tidak tahu.
Ilmiah lah, pertanyaan secara teoritis, secara akademik.
Secara akademik aja.
Oke, kalau tadinya nggak ada dan orang ini dikenal, diketahui tidak meminum apa-apa lagi karena dia sudah meninggal.
Maka harusnya dia negatif juga gitu.
Oh, 3 hari kemudian.
Ahli bahwa pada waktu pengambilan bahan yang pertama itu ada kekeliruan, tidak terambil.
oh gitu ya
itu yang masalah

oh gitu ya
Buat kita misalnya karena itu kan melakukan caranya seperti apa.
Kalau dilakukan sonde misalnya atau dilakukan bilas lambung atau apa itu loh. Itu harus kita ketahui itu.
Ya, begitu pendapatnya ya. Jadi mestinya kalau sudah negatif nggak mungkin ada lagi.
Asal kita yakin pengambilannya sudah betul. Ya.
Kemudian sebenarnya kalau selaku otopsi tadi, ahli mengatakan otopsi melihat sendiri.
Nah, kalau umpamanya seperti ahli tadi sudah jelaskan dengan bagus sekali, bahwa kalau umpamanya sudah dilakukan pemeriksaan otopsi kepada tubuh korban.
Kemudian dikirim sampel ke laboratorium, kemudian hasil dari laboratorium itu kembali lagi kepada si yang melakukan otopsi.
Tadi ahli mengatakan, inilah yang seharusnya yang harus diperiksa. Begitu ya? Ya.
Artinya begini sebetulnya, informasi yang diperoleh dari hasil pemeriksaan bahan yang diambil dari mayat.
Tentu yang paling bagus adalah kembali ke pemeriksa mayatnya agar bisa disatukan menjadi satu kesimpulan pada mayat tadi apa yang terjadi.
Baik, kalau umpamanya ada suatu peristiwa, ini akademik juga ini.
Di dalam tubuh korban ini, melihat hasil pemeriksaan yang ada dari organ tubuh dan sebagainya, tidak bisa dipastikan bahwa orang ini mati karena sianida umpamanya.
Tapi kemudian ada fakta bahwa ada gelas di luar atau benda atau di botol ditemukan ada sianida di luar.
Bahwa barang ini berada di tempat ini, tidak ada yang melihat.
Atau bukan, jumlahnya tidak sesuai.
Ya kan? Jadi katakan tadi itu di dalam tubuh korban ditemukan umpamanya.
Ya, kemudian dikatakan masuk 278 yang menjadi tanda tanya tentunya, umpamanya.
200 mg. Sehingga terjadi perbedaan. Sebagai patologi yang dianut, yang dipegang.
Itu oleh patologi itu pemeriksaan otonya tadi.
Terhadap korbannya ini atau.
Dua-duanya kan hasil, Pak. Hasil pemeriksaan dua-duanya.
Ya, artinya ketika karena ini tidak cocok, kan ada lethal dosis umpamanya kan.
Jadi artinya ini persoalannya ketika menegakkan sebab kematian.
Tadi sudah diperiksa bahwa hati tidak ada sianidanya, jumlah sianida yang ditemukan hanya 0,2.
Tidak merupakan lethal dosis, darah tidak diperiksa, di otak tidak ada terlihat, jantung tidak diperiksa.
Tapi ada di luar sana itu cyanida yang masih dipersoalkan apakah betul masuk ke sini atau tidak.
Sehingga kalau umpamanya dokter dihadapkan tanpa melihat ini umpamanya.
Dalam situasi ini, apakah dokter itu mengambil kesimpulan itu berdasarkan apa yang ada di sini saja?
Begini, dokter ataupun siapa pun yang ada di sana itu akan menerima apa pun hasil yang diperiksa itu tadi.
Dari organ organ apa saja itu akan diterima. Itu adalah hasil pemeriksaan.
Nah, dalam membuat kesimpulan itu yang harus kita harus berhati-hati di dalam melakukan itu.
Bahwa yang kita periksa.
Ini cocok nggak dengan itu tadi.
Pada kasus ini sebetulnya tidak kita bisa temukan di dalam tadi hati dan di dalam empedu tidak ada.
Urin tidak, darah tidak diperiksa.
Tetapi kemudian kita melihat ada gejala-gejala tadi.
Dan gejala-gejala itu sesuai dengan gejala orang dengan keracunan sianida.
Itulah yang ada sehingga penyimpulan adalah seperti itu tadi.
Tapi ternyata kan tidak sesuai karena memang leban mayat kan nggak ada yang coklat, yang sharing jadi robah.
Muntah-muntah tidak ada.
Kalau itu menjadi pedoman tentunya kan nggak cocok.
Penyimpulan suatu gejala atau segala macam itu kita harus bisa jelaskan.
Kalau dia tidak ada, mengapa tidak ada?
Kalau ada alasannya mengapa itu, maka kita masih bisa mengatakan, oh jangan-jangan itu tadi. Ya.
Jadi pada kasus ini misalnya, cherry red itu bisa dibantahkan atau dianulir dengan adanya formalin.
Sehingga dia mengakibatkan.
Tidak mungkin ada keluar.
Saya tidak tadi.
Kemudian adanya atau tidak adanya cyanid pada hati misalnya, pada jaringan.
Ini penyebabnya bisa kita lihat juga bahwa ada formalin yang ada di dalam jaringan tadi.
Mungkin itu menjadi penyebab.
Nah, kalau ini kemudian kita persoalkan, maka harus dilakukan pemeriksaan ulang.
Untuk memastikan hasil-hasil itu tadi.
Jadi kalau tanpa dilakukan pemeriksaan ulang, kematian itu tidak bisa ditegakkan dengan situasi seperti ini.
Tidak bisa.

saya akan menjelaskan dengan phono
Tadi dibilang kejang-kejang.
Pingsan begitu ya?
Mana lebih dulu, Pak?
Atau gimana dulu?
Tidak bisa di anu, Pak.
Jadi yang di dalam arti literatur.
Juga menyebutkannya cuma apa-apa.
Gitu aja. Urutannya tidak sebut.
Urutannya nggak disebutkan? Tidak.
Cuma tanda-tandanya kejang-kejang.
Patologi forensik lah katanya.
Polisi dengan suatu surat resmi.
Pemeriksaan dalam dan luar.
Tapi dia tidak lakukan itu.
Itu tentu ada alasannya dulu.
Jadi alasannya apa dulu gitu.
Karena sebetulnya pada kasus kita ini.
Yang sudah ada.
Tidak disetujuinya oleh.
Sehingga kemudian dipilih.
Pemeriksaan yang sekarang dilakukan itu.
Kalau tidak disetujui keluarga.
Kan tidak mungkin polisi.
Mengirim surat untuk diotopsi kan?
Biasanya surat itu.
Udah jadi duluan itu.
Sudah ada suratnya.
Kemudian dibawa gitu bersama-sama.
Jadi ini kasusnya ini begini.
Yang memeriksa itu.
Mengatakan saya tidak lakukan otopsi.
Penyidik dibilang.
Lantas kita tanya, apakah tidak boleh?
Sendiri langsung, Pak.
Karena dia juga mengatakan.
Sebaiknya harus dilakukan otopsi.
Itu pendapat dari Dr. Slamet.
Terus kita tanya.
Kalau begitu kenapa saudara tidak otopsi?
Dia bilang nggak bisa. Apa yang diminta polisi.
Penyidik, itu yang kami lakukan.
Kami temukan dalam berkas perkara.
Bahwa ada surat sesungguhnya dari polisi.
Permintaan untuk otopsi.
Sehingga kan kita jadi bingung nih sekarang nih.
Kok tadi alasannya dia mengatakan.
Tidak diotopsi karena.
Tidak dimintakan penyidik.
Bukti mengatakan penyidik meminta otopsi.
Nah, dalam kasus seperti ini bagaimana menurut pendapat ahli?
Tadi saya sudah cerita.
Dalam praktek sehari-hari.
Maka mayat itu dikirim.
Atau dikirim bersama-sama.
Dengan surat permintaan visum tadi.
Di sana mungkin sudah tertulis.
Kita menunggu keluarganya.
Biasanya begitu ya.
Nah, kemudian dalam diskusi dengan keluarganya.
Baru kemudian kita mengatakan.
Orang ini keberatan atau enggak sih?
Maka harus kita kembalikan ke penyidik.
Kalau dia tidak keberatan.
Maka dia akan mengisi suatu surat.
Tadi informed consent tadi.
Nah, kemudian baru dilakukan.
Nah, berani nggak kita melakukan?
Umumnya tidak berani.
Nah, masalah kita adalah.
Pak penasihat hukum mengatakan.
Surat permintaannya itu.
Tetapi tidak dilakukan.
Nah, ini harus kita teliti prosedurnya.
Seperti apa yang terjadi gitu loh.
Jangan-jangan pada waktu.
Kemudian dia bicara dengan penyidik.
Kemudian mereka membuat suatu.
Itu yang diperintahkan kepada.
Dokternya. Barangkali itu.
Yang mungkin terjadi.
Ya, barangkali itu kira-kira.
Saya tidak akan.
Terus panjang, cuma hanya beritahukan saja.
Bahwa saksi tersebut.
Dokter ahli ya, ahli selamat.
Mengatakan saya tidak lakukan otopsi.
Karena memang yang diminta.
Adalah bukan otopsi.
Tapi hanya pemerintahan sampel.
Faktanya ada surat permohonan otopsi.
Tapi ahli sudah jelaskan tadi saya kira.
Ya, cukup buat kita. Terima kasih.
Buat dari kami sementara, Pak.